Jalan lintas bawah atau underpass Mampang Kuningan akhirnya diuji coba dan dibuka untuk umum.
Setelah dibuka oleh Dinas Bina Marga dan juga Dinas Perhubungan pada Rabu pagi.
Situasi arus lalu lintas terpantau lancar.
Setelah mengalami penundaan uji coba pada Sabtu 7 April 2018 lalu,
Akhirnya jalan lintas bawah atau underpass Mampang Kuningan diuji coba dan dibuka untuk kendaraan.
Uji coba dimulai pukul 6.20 pagi waktu Indonesia Barat oleh Dinas Bina Marga.
Dinas Perhubungan, dan tim konstruksi dari Adikarya selaku kontraktor.
Jalan dengan panjang 827 meter ini dapat digunakan oleh kendaraan roda 2.
roda 4 dan bus Transjakarta dengan trayek yang melewati kawasan Kuningan.
Situasi arus lalu lintas yang biasanya mengalami kepadatan kini menjadi lebih terurai.
Kendaraan dari arah Ragunan menuju Kuningan mulai mengalir 5 menit setelah dibuka.
Rekayasa lalu lintas yang kita laksanakan hanya bersifat pengaturan fase.
Untuk traffic light, tidak hanya di Simpang Kuningan, Simpang Mampang.
Maupun sampai dengan simpang Duren 3 kita lakukan pengaturan.
Karena tentunya dengan adanya penambahan jaringan jalan baru.
Volume lalu lintas yang melewati akan bertambah.
Underpass yang dibangun dengan APBD Provinsi Jakarta sebesar 183 miliar rupiah ini.
Memiliki panjang 827 meter dengan dua arus lalu lintas.
Di mana masing-masing arus terdiri dari dua lajur.
Masing-masing ram di setiap arus yang ada.
Digunakan untuk menuju Jalan Gatot Subroto di sisi barat.
dan menuju Jalan Kapten Tendean di sisi timur.
Sejumlah ornamen ciri khas Betawi seperti gigi balang dan nyiur melambai.
Menghiasi tembok beton dari jalan lintas bawah.
35%.